Pasca kebakaran hebat pada bulan November 2022 lalu,
Masjid Jakarta Islamic Center Koja, Jakarta Utara mulai menggelar sholat tarawih pertamanya Rabu malam.
Salat tarawih pertama ini diikuti ribuan jemaah dari berbagai daerah.
Dan dipimpin Imam Masjid Ustadz Muhtadi Aziz.
Kepala Subdivisi Masjid Jakarta Islamic Center, AF Syaifullah mengatakan,
Aktivitas keagamaan tetap berjalan setelah 4 bulan kubah masjid mengalami kebakaran.
Dan saat ini sedang dilakukan renovasi. Seperti biasa, dari kegiatan rutin, insya Allah kita tetap sudah siap walaupun ada kebakaran, pas kebakaran ya. Sehingga alhamdulillah selama ini kegiatan tetap jalan, baik sifatnya program kegiatan masing divisi, juga dalam ini kegiatan-kegiatan yang sifatnya adalah ubudiyah, ritual, sholat Jumat, termasuk tarawih malam hari ini, insya
Kami sudah siap untuk melaksanakan. Aep juga menambahkan para jemaah yang hadir untuk mengikuti sholat tarawih juga berasal dari berbagai daerah.
Meski demikian, masjid yang kubahnya terbakar belum bisa digunakan untuk aktivitas ibadah.
Para jemaah melaksanakan sholat di aula gedung yang lain yang masih berada di kawasan Jakarta Islamic Center.
Warga terdampak gempa Cianjur di Kampung Garogol, Desa Cibulakan, Kecamatan Cugenang, Cianjur, Jawa Barat,
Melaksanakan sholat tarawih di tengah keterbatasan dan keprihatinan.
Rabu malam. Warga yang sebagian masih menempati tenda pengungsian itu dengan khusyuk melaksanakan sholat tarawih.
Di masjid darurat yang terbuat dari bambu yang ditutupi terpal.
Iis Sadia, salah seorang warga mengatakan,
Dia merasa sedih karena di malam pertama Ramadan tahun ini belum ada masjid permanen.
Sehingga dirinya bersama warga lainnya pun harus melaksanakan sholat tarawih di masjid darurat.
Meski demikian, kondisi tersebut tidak mengurangi kekhusyukan dirinya dan warga lain dalam beribadah sholat tarawih.
Sekali belum ada masjid. Bukan ini masih terbuka gitu, Bu. Ya, ya enggak terganggu, enggak apa-apa gitu. Terganggu nggak sih, Bu, dengan saat pelaksanaan? Nyaman. Khusyuk gitu, Bu ya. Iya, khusyuk semuanya juga, alhamdulillah. Untuk air, Bu, apa? Air alhamdulillah banyak. Ada MCK 2 di sana. Ada di sini satu, di sana satu. Bu, kalau Tetap khusyuk alhamdulillah.
Seorang pengurus Masjid Jami Miftahul Khoir mengungkapkan bahwa masjid darurat tersebut
Sudah digunakan oleh warga setempat sejak 3 bulan lalu hingga saat ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.